Sudah memasuki pertengahan bulan Ramadan, daripada menahan lapar dan haus tanpa melakukan kegiatan apa pun,
Ada baiknya kita melakukan kegiatan positif seperti pesantren kilat yang dilakukan oleh komunitas Kamisyuk.
Seperti apa kegiatan mereka? Berikut liputannya.
Pada bulan suci Ramadan ini, Majelis Taklim Kamisyu bekerja sama dengan Yayasan Al-Kausar.
Mengadakan pesantren kilat di bilangan Masjid Al-Kausar, Villa Dago Pamulang, Banten.
Acara yang diikuti oleh hampir 250 peserta ini terdiri dari pasangan ibu dan anak.
Selain menjalankan ibadah puasa, peserta juga dapat melakukan kegiatan yang positif dan menyenangkan.
Dalam pesantren kilat kali ini berisikan kegiatan seperti tips membaca Al-Quran,
Tausiah, belajar tajwid, serta permainan yang dikemas secara menarik untuk anak-anak.
Dengan metode Kauni yang menghafal.
Al-Quran menggunakan gerakan tangan dan tubuh.
Konsep acara ini adalah sebenarnya hanya pesantren kilat.
Tapi yang istimewa dari pesantren kilat ini adalah 250 orang yang terdiri dari anak-anak.
Dari usia 6 tahun sampai 15 tahun dan juga ibu-ibu semuanya menghafal Quran bersama.
Dalam satu waktu dari sekitar jam 8 pagi sampai menjelang maghrib.
Metode Kauni adalah anugerah Allah Subhanahu wa taala yang sejak
2011 Allah berikan, dan metode ini alhamdulillah menggunakan.
Tidak menggunakan mushaf, tapi dengan dua cara sederhana.
Satu dibacakan hingga yang belajar mengikuti apa yang dibacakan tanpa lihat mushaf.
Dan juga tanpa bisa ngerti huruf bisa langsung.
Jadi ini langsung bisa tahsin, tajwid, makhraj yang dibacakan oleh guru.
Anak-anak atau peserta murid semuanya mengikuti.
Acara ditutup dengan pembagian hadiah dan buka bersama.
Dengan kegiatan pesantren kilat ini, diharapkan peserta dapat mengenal
Membaca dan menghafal Al-Quran sejak usia dini.